Walaupun Bapak yang udah menghilangkan nyawa ayah.
Saya. Karena saya nggak akan pernah melakukan hal serendah itu dalam mencelakai Zahira. Masih berani kamu
Menyebut soal saya membunuh ayah kamu, emang dasar brengsek.
Cukup, jangan sakiti Amira, Mas. Apa-apaan kamu ini? Dia sudah mencelakakan Zaira.
Kamu nggak mengerti sama sekali soal itu.
Mas, kita harusnya bersyukur anak kita masih selamat, Mas.
Kamu bilang kamu tidak melukai kuda Zaira.
Lalu pisau ini untuk apa? Untuk apa?
Itu demi Allah, itu bukan pisau saya, Pak. Saya sama sekali nggak pernah ngelakuin hal itu, Pak.
Demi Allah, Pak, itu bukan pisau saya, Pak. Masih mengelak kamu? Pak, tapi itu bukan pisau saya, Pak.
Sini. Kamu ikut saya. Cepat. Mas, mau dibawa ke mana Amira? Ke mana lagi?
Ini dia harus dibawa ke kantor polisi. Zaira sudah dicelakai seperti itu.
Biar dia di penjara sekalian.
Pisau ini buktinya.
Saya yakin di pisau ini ada sidik jari kamu.
Biar diperiksa sekalian saja di sana.
Ya udah terserah. Silakan Bapak bawa saya ke kantor polisi.
Suruh semua polisi buat periksa saya, buat periksa pisau itu.
Karena saya yakin sidik jari saya nggak akan ada di pisau itu.
Karena saya sedikit pun nggak pernah menyentuh pisau itu, Pak.
Aduh, Magawat, pasti di pisau itu ada sidik jari aku.
Udahlah, tenang aja.
Masa kagok gitu deh.
Pak, walaupun Bapak yang udah menghilangkan nyawa ayah.
Saya. Tante, saya nggak akan pernah melakukan hal serendah itu dalam mencelakai Zahira.
Masih berani kamu menyebut soal saya membunuh ayah kamu? Emang dasar brengsek.
Jangan sakiti Amira, Mas.
Dia sudah mencelakakan Zaira, kamu nggak mengerti sama sekali soal itu.
Mas, kita harusnya bersyukur anak kita masih selamat, Mas.
Aku yakin ini semua cuma salah paham.
Nggak perlu diperpanjang masalah ini, Mas.
Udahlah, Mas. Nggak perlu Amira kamu bawa ke polisi segala.
Menurut Malena, apa yang dikatakan Aini itu benar sekali.
Udahlah, nggak usah urusan sama polisi, nanti panjang banget, Pa.
Kita kan juga harus pulang ke Jakarta.
Nanti harus ngelapor bolak-balik, bolak-balik, repot.
Belum lagi Zahira kan harus dirawat di rumah sakit Jakarta.
Di sini mana ada yang bagus.
Udahlah, Pak ya, nggak usah lah ya.
Aini dan Malina ada benarnya juga.
Lagi pula, kalau saya bawa dia ke kantor polisi,
Sama saja saya kasih kesempatan ke anak ini untuk kasih tahu polisi kalau saya sudah membunuh ayahnya.
Nanti kalau diusut, masalahnya akan lebih panjang.
Saya akan mendidih kalau setiap kali melihat dia.
Dan ini saya pegang untuk bukti.
Aku sama sekali nggak ngerti apa yang mereka bicarakan tadi.
Soal Pak Prabu yang Amira tuduh membunuh ayahnya.
Tapi udahlah, itu bukan urusanku.
Yang penting dengan kejadian ini.
Pak Prabu malah nggak akan curiga kalau Rizky ada kaitannya dengan jatuhnya Jaira.

Ayo, Mas.
Masuk.
Zaira kalau aku ganggu.
Aku cuma pengen lihat keadaan Zahira aja, Tante.
Ra, kamu udah gak apa-apa kan?
Aku gak apa-apa, Ra.
Aku sama sekali nggak tahu kenapa Pak Prabu bisa nuduh aku.
Yang udah nyelakain Zahira.
Tapi tolong Tante percaya sama aku, Tan.
Aku sama sekali nggak melakukan hal itu.
Tante percaya sama kamu.
Zahira juga percaya sama kamu.
Kita berdua sama-sama nggak yakin kalau kamu yang mencelakai Zahira.
Tadi Mama udah cerita semuanya ke aku.
Aku juga bingung kenapa pisau itu bisa ada di kamar kamu.
Tapi aku yakin kalau bukan kamu yang ngelakuin itu semua.
Jadi sekarang hapus air mata kamu ya.
Jangan sedih lagi.
Kalau.
Kalau ini air mata bahagia, Tante.
Karena aku senang banget Tante udah percaya sama aku.
Makasih ya, Ra.
Tante, nggak tahu kenapa rasanya berharga banget kepercayaan Tante buat aku.
Sekali lagi makasih, Tante.
Udah, kamu jangan nangis lagi ya.
Jelek tahu kalau nangis.
Jadi, Zahira kecelakaan saat berkuda dan masuk jurang.
Biar rasa anak itu.
Itu pasti karena dosa-dosa bapaknya.
Karena dia anak seorang pembunuh.
Kok ngomongnya gitu sih? Bukannya waktu itu ibu yang nggak percaya.
Kalau Pak Prabu yang udah bunuh ayah.
Amira, ibu sudah tahu semuanya, Nak.
Ibu sudah tahu.
Dan kalau kamu masih nekat.
Mau menjebloskan saya.
Dan Prabu Wijaya ke penjara.
Saya bawa mayat anak kamu ke depan kaki kamu sekarang ini.
Anak buah bajingan itu.
Suruh ibu tutup mulut.
Kalau ibu buka mulut, dia akan mencelakai kamu.
Allah itu maha adil, Amira.
Dia memberi peringatan kepada si bajingan itu.
Membuat Zahira celaka.
Biar rasa dia, Amira.
Ya rasa dasar pembunuh.
Cukup, Teh, cukup.
Kamu tidak boleh nyukurin Zahira celaka terus.
Karena Zahira itu anak Iksan.
Mas Wisnu, tolong jelaskan pada Utari.
Sebenarnya ada apa ini?
Atau mungkin ada Mas Wisnu sembunyikan?
Zahira anaknya Mas Iksan dengan.
Kasih tahu sama kita.
Apa yang Om tahu soal almarhum ayah sama Zahira?
Apa benar Zahira itu anak ayah?
Tolong jawab, Om Wisnu.